Ke informasi lain, masyarakat Belantikan Raya Kabupaten Lamandau, Kalimantan Tengah.
Akhirnya dapat merasakan bahan bakar minyak satu harga.
Meski demikian, distribusi BBM dari tempat penampungan ke lokasi SPBU.
Masih terhambat infrastruktur yang belum sempurna.
Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi meresmikan stasiun pengisian bahan bakar umum.
Di Kecamatan Belantikan Raya, Lamandau, Kalimantan Tengah.
Hal ini dilakukan guna mewujudkan BBM satu harga untuk dinikmati oleh masyarakat.
SPBU Kompak penyalur BBM satu harga diresmikan langsung oleh anggota Komite BPH Migas Hari Pratoyo.
Acara itu juga dihadiri oleh perwakilan PT Pertamina dan pemerintah kabupaten.
BPH Migas yang salah satu fungsinya mengawasi kegiatan SPBU.
Khususnya penyaluran BBM satu harga, mengimbau warga agar dapat mengawasi bersama.
Sehingga penyaluran BBM satu harga tepat sasaran.
Memang pengawasan tidak secara langsung BPH.
Tetapi secara periodik BPH akan melakukan pengawasan.
Nah, itu BPH melakukan secara periodik dan tentunya bekerja sama dengan.
Muspika dan Muspida setempat.
Termasuk Pak Bupati, kami juga mohon bantuannya juga untuk ikut mengawasi.
Sehingga tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan dan berjalan lancar.
Tidak ada antrian, bahkan tidak ada kekurangan stok atau kelangkaan daripada BBM.
Distribusi BBM dari tempat penampungan ke lokasi SPBU di Kecamatan Belantikan Raya Lamandau,
Kalimantan Tengah masih terhambat.
Infrastruktur yang belum sempurna masih menjadi kendala utama.
Sebetulnya gini, kita berbangga hati dan juga berkomitmen untuk coba menyediakan BBM.
Bagi kebutuhan masyarakat, apalagi sudah program pemerintah dan juga dari BPH Migas dan Kementerian SDM.
Sehingga insya Allah apa yang ditugaskan, katakanlah dalam hal penyaluran atau distribusi dari terminal BBM kami.
Ke lokasi-lokasi yang ditentukan.
Kecamatan Belantikan Raya Lamandau termasuk daerah kategori 3T, yakni terdepan, terluar, dan tertinggal.
Hadirnya SPBU BBM satu harga diharapkan dapat meningkatkan roda perekonomian masyarakat.
Ya, sudah pasti dengan adanya BBM satu harga ini sudah barang tentu ini bisa menekan biaya operasional.
Bagi masyarakat, khususnya yang kelas menengah ke bawah.
Dalam mereka berusaha sehingga bisa meningkatkan pendapatan mereka dan otomatis nanti perekonomian juga akan semakin bagus.
Untuk pengawasannya gimana, Pak? Pengawasan di BBM satu harga ini?
Kita meminta kepada aparat kecamatan, aparat desa untuk dan masyarakat juga barang tentunya untuk aktif turut memantau.
Karena walaupun SPBU ini investasinya itu milik perorangan, ya.
Tetapi nilai manfaat yang ada di dalamnya dan BBM yang ada di dalamnya karena dia menguasai hajat hidup orang banyak.
Ini adalah juga menjadi hak milik masyarakat dan oleh karena itu sama-sama untuk melakukan pengawasan.
Khususnya kita di Desa Nanga Belantikan dulunya sangat susah mencari bahan bakar ini.
Tapi dengan ada SPBU ini, kita warga desa sangat beruntung, sangat bergembira, sangat bahagia dengan diadakannya ini.
Jadi warga kami mencari bahan bakar tidak sulit lagi.
Ya murah, kemarin kan itu saya dapat 10 liter karena 52.000.
Biasanya kan 10.000 seliter, ini sekarang masih murah gitu. Nah.
Jadi sudah 3 kali ke sini.
Sejak 2017, tiga penyalur BBM satu harga sudah beroperasi di Kalimantan Tengah.
Yakni Kabupaten Seruyan, Katingan, dan Lamandau.
Nantinya, ditargetkan 4 penyalur BBM lain beroperasi di Kalimantan Tengah sampai 2019.
Rizky Renardi, Lamandau.